Bagi Cynthia, sarapan merupakan waktu makan yang tak boleh dilewatkan oleh keluarganya.
Menyiapkan sarapan pun jadi kegiatan rutin Cynthia setiap hari.
Dan pagi ini menunya adalah tumis daging dan sayur capcay.
Yang bisa diselesaikan hanya dalam waktu kurang dari 1 jam saja.
Bagi ibu dua orang anak ini, memilih menu yang bergizi jadi hal utama.
Dalam menyiapkan sarapan untuk suami dan kedua buah hatinya.
Yang tak kalah penting lagi adalah praktis saat mengolahnya.
Mengingat minimnya waktu untuk memasak pada pagi hari.
Kalau di pagi hari biasanya selalu sayuran ya. Sayuran itu penting.
Jadi kalau misalnya pagi itu masak durasi sekitar 1 jam itu udah paling lama.
Jadi semuanya itu aku siapin malamnya, udah aku prepare.
Buat besok pagi tinggal cemplung-cemplung masak.
Jadi satu-satu selesai.
Penting sih kalau menurut aku ya, karena si anak bisa jadi lebih konsentrasi di sekolahnya.
Si bapak juga di kantornya lebih konsentrasi juga kerjaannya gitu.
Sarapan memang menjadi sumber energi penting untuk beraktivitas dari pagi hingga siang hari.
Bahkan, beberapa orang yang melewatkan waktu sarapan.
Kerap merasa kurang bersemangat untuk beraktivitas seharian.
Meski memberikan banyak manfaat bagi tubuh,
Ternyata sarapan justru menjadi waktu makan.
Yang sering terabaikan bagi kebanyakan orang.
Paling kalau nggak nasi uduk ya bubur sih.
Kalau skip sarapan ya lemes, gak fokus kerja.
Kayak males aja buat kerja.
Biasanya nggak sarapan sih, Mbak.
Kalau sarapan biasanya sakit perut biasanya.
Samuel Utoro, dokter spesialis gizi klinik.

Selain memberi energi untuk beraktivitas dari pagi hingga siang hari,
Juga membuat otak berfungsi dengan baik untuk bekerja atau belajar.
Yang ideal jam 6 sampai jam 8.
Kalau dia tidak sarapan,
Nanti dia kayak tadi saya bilang sumber energinya sudah turun.
Dia akan turun terus kan, karena nggak diisi lagi.
Akibatnya pada waktu jam makan siang dia bisa berlebihan karena terasa kelaparan.
Atau dia dalam bekerja dari pagi sampai siang,
Itu tenaganya kurang.
Dan satu hal yang paling penting untuk kita bekerja.
Otak kita, otak itu sumber energinya hanya satu, dari sumber karbohidrat.
Jadi sarapan itu juga harus lengkap.
Ada karbohidrat, ada protein.
Ya, ada lemak, ada
Vitamin, mineral.
Lebih lanjut, Dr. Samuel menambahkan bahwa menu sarapan yang ideal.
Bagi anak yang cenderung memiliki lebih banyak aktivitas fisik.
Adalah yang mengandung karbohidrat tinggi seperti nasi.
Kentang, roti, atau ubi.
Sebaliknya, bagi orang dewasa justru dianjurkan.
Untuk mengurangi konsumsi karbohidrat pada pagi hari,
Karena akan meningkatkan kadar gula darah secara drastis.
Di mana kondisi ini berisiko menyebabkan diabetes.
Konsumsi makanan berserat saat sarapan.
Adalah pilihan terbaik, terutama bagi orang dewasa.
Guna membantu penyerapan gula secara perlahan.
Sehingga kenaikan kadar gula darah tetap terkendali.
Buah melengkapi menu sarapan Anda setiap harinya.
Karena memang sehat dengan banyak serat di dalamnya.
Selamat beraktivitas, jangan lupa sarapan.
Sufini Tanjung, Windri Hawadis, Jakarta.